Sejumlah menteri yakni Menteri Koordinator Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan,
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi, Menteri Badan Usaha Milik Negara Erick Thohir,
Dan Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Basuki Hadi Mulyono.
Menghadiri seremoni pengecoran terakhir proyek kereta api ringan atau light rail transit Senin pagi.
Pengecoran dilakukan di Jembatan Lengkung Bentang Panjang Kuningan, Jakarta Selatan.
Ya, ini merupakan jembatan lengkung bentang panjang Kuningan yang berada di kawasan persimpangan.
Yaitu Jalan Gatot Subroto dan juga Jalan Rasuna Said.
Saat ini untuk progres pembangunannya sudah mencapai tahap pengecoran.
Di mana jembatan lengkung Bentang Panjang Kuningan ini juga mencetak rekor muri.
Sebagai jembatan kereta box beton terpanjang dan juga dengan radius terkecil di Indonesia.
Panjang bentang utama jembatan ini 148 meter dengan radius lengkung 115 meter.
Pengujian eggshell.
Statistic Loading Test pada pondasi bored pile dengan beban terbesar di Indonesia.
Yaitu 4.400 ton, juga tercatat di Museum Rekor Indonesia.
Hingga November 2019, pembangunan prasarana LRT Jabodebek tahap 1 sudah mencapai 67,3%.
Tahap pertama ini 44 kilo, sudah 68%.
Akan dioperasikan pada pertengahan 2020.
Tahap berikutnya yang Bogor Cibubur itu nunggu dari instruksi pemerintah.
Kami sudah siapkan desainnya.
Ya. Untuk progresnya Pak, bisa jelaskan?
68%. Itu yang totalnya Pak ya?
Untuk yang di sini yang untuk lintas ini Kuningan. Lintas ini.

Lintas ke Bekasi 58%.
Lintas Cawang Cibubur sudah 86%.
Proyek LRT rencananya akan diselesaikan dalam 1,5 tahun mendatang.
Yaitu tahun 2020.
Sebelum dioperasikan, LRT akan melalui serangkaian tes terlebih dahulu secara bertahap.
Tesnya kan sudah jalan sekarang.
Jadi tes itu diperkirakan 6-7 bulan ke depan.
Kalau sudah beres, ya tentu tidak ada masalah.
Ya, langsung nanti berapa bulan tesnya ini nanti dilakukan.
Secara keseluruhan proyek ini memakan biaya sekitar 22 triliun rupiah sebelum PPN.
Proyek Light Rail Transit Jakarta merupakan proyek percontohan di Indonesia.
Yang rencananya akan dibuat di beberapa kota besar lainnya.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.